Beginilah suasana saat lagu Indonesia Raya diperdengarkan di berbagai instansi negara dan swasta di Yogyakarta.
Ini dilakukan setelah Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 pada 18 Mei lalu mengeluarkan surat edaran yang meminta lagu Indonesia Raya diperdengarkan setiap jam 10 pagi atau saat memulai aktivitas.
Selain itu, saat Indonesia Raya diperdengarkan, warga wajib berdiri tegak dengan sikap hormat.
Gerakan ini diinisiasi oleh Forum Rakyat Yogya untuk Indonesia atau For You Indonesia yang mulai melakukan lobi ke Sri Sultan hanya sekitar sebulan sebelum surat edaran ini dikeluarkan.
Bagi saya dan teman-teman, Indonesia Raya ini adalah lagu yang
Lagu yang grade-nya paling paling tinggi, lagu kebangsaan.
Jadi kalau kita tidak merilis itu nggak nendang.
Ketua Pusat Studi Pancasila UPN Veteran Yogyakarta, Lestanta Budiman, mengaku tidak mempermasalahkan surat edaran gubernur karena ditujukan bagi instansi negara dan swasta. Salam Pancasila dulu. Karena inilah salam nasionalis kita yang harus kita dengung.
Tetapi ia tidak sependapat bila pemutaran lagu kebangsaan ini dipaksakan di ruang publik setiap hari yang justru dinilai akan kontraproduktif.
Dengan harapan akan tumbuhnya semangat nasionalisme.
Dikhawatirkan lagu kebangsaan ini nantinya justru akan dianggap sama seperti lagu-lagu lainnya.
Hingga muncul stigma antinasionalis bagi orang yang tidak sependapat dengan gerakan ini.
Kemudian mulai muncul stigma, mulai muncul yang tidak mau itu, apa, tanda kutip, tidak suka dengan Indonesia.
Tidak nasionalis. Bagaimana? Ini kan yang tidak dipertimbangkan, tidak diperhitungkan, dan tidak melalui kajian yang mendalam. Ya, di bawah.
Bisa kita dengar suaranya?
Pas dari semua pro kontra saat meluncurkan gerakan Indonesia Raya Bergema pada 20 Mei lalu, Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 sudah mewanti-wanti. Baik, saya terima dengan baik suara Bapak dari kawasan Pasar Beringharjo. Yang kami hormati Gusti Kanjeng Raden Mas.
Agar tidak perlu ada sanksi bagi siapa saja yang tidak sejalan. Nggak apa-apa nanti dibenahi lagi. Berikut. Pencanangan di
Indonesia Raya berkembang ini. Dengan gerakan ini.
Janganlah kita terjebak pada jargon tanpa isi dan menjadi semacam patriotisme buta.
Padahal pada awalnya, toh sesungguhnya yang kita rancang adalah patriotisme konstruktif.
Sementara itu, meski gerakan ini sudah menjadi kebijakan gubernur, Dari Bumi Projo Taman Sari.
For You Indonesia mengaku tidak menerima dana.

Gotong royong. Apa, Pak? Dengan sikap.
Akankah gerakan Indonesia Raya Bergema ini efektif?
Atau hanya berhenti pada kebijakan di atas kertas saja?
Waktu yang akan membuktikannya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.
tim liputan cnn indonesia daerah istimewa yogyakarta